Sayang, kamu gak lebih baik nunggu Devon aja nganterin kamu.
Papa, aku kan udah cerita sama papa.
Mobilnya Devon itu masuk bengkel kemarin gara-gara kena orang yang tawuran.
Dia juga kayaknya sekarang naik taksi deh.
Ya udah, kamu tuh hati-hati ya nanti ya.
Yaudah kita balik sekarang yuk.
Ntar kalau kelamaan bokap lo nungguin, terus khawatir lagi.
Gue harus jaga kepercayaan bokap lo.
Kupikir sudah lupa.
Ternyata rasa itu masih ada.
Mungkin hanya Wulan yang mampu merusak move on sebulan.
Gue bisa ke toko buku sendiri.
Lo gak usah khawatir.
Gue gak bakal deket-deket lagi sama Roman.
Kenapa sih si Picisan pakai muncul?
Ganggu gua aja.
jangan lupa like share dan subscribe ya

Aku

Ya ampun, makasih banget ya.
Gak apa-apa, santai aja kali.
Kenalin, nama gue Wulandari.
main kelihatan aja ya
Ya udah gue cabut duluan.
Iya, sekali lagi makasih ya.
Sepi ya nggak ada Roman.
Aduh, betul sekali itu, sepi sekali nih.
Saking sepinya kalau jangkrik batuk nih kedengeran nih.
Bob, mendingan lu telepon aja Roman.
Suruh main ke sini juga biar kita bareng bareng lagi.
Ah, betul tuh.
Ide bagus tuh.
Tapi jangan di sini.
Lu kenapa sih, Samuel? Udah sebulan lu.
Gak baik lo tuh gak ngungkit-ngungkit masalah.
Kalau kau begitu terus, kau hati itu busuk tau.
Tahu Sam, udahlah kenapa sih gak kita damai aja gitu.
Please, lagi pula kan kita udah lama temenan.
Masa cuma gara-gara gini terus berantem?
Gue gak bakal bisa damai sama tukang tikung.
Sampai Justin Bieber bikin album koplo.
Singit kuping gua tuh nggak dengernya.
Sekarang gue tanya sama lu.
Emang di antara lu berdua udah ada yang pacaran sama si Wulan?
Kamu dua ini sibuk bekali saja.
Wulan itu tempel terus sama Devon.
sayang kamu gak lebih baik nunggu defon aja
Nganterin kamu.
Aku kan udah cerita sama papa.
Mobilnya Devon itu masuk bengkel kemarin gara-gara kena orang yang tawuran.
Dia juga kayaknya sekarang naik taksi deh.
Ya udah, kamu tuh hati-hati ya nanti ya.
Ini mobil siapa sih?
Mobil aku mana? Biasanya kan diparkir sini.
Mobil kamu papa perbaharui.
Biar lebih keren.
Soal nilai kamu tuh bagus sekali kan.
Thank you, Bang.
Emang juara banget deh.
Yaudah kalau gitu aku berangkat pakai mobil baru.

Eh, serius Bella?
Hari ini datang? Iya.
Gitu. Yaudah, gue duluan ya. Iya. Serius datang? Ah, bakalan heboh nih kayaknya. Kita ngomongin apa?
Eh, kalian udah tahu belum? Katanya si Bella udah balik dari Jerman.
Bella udah balik dari Jerman. Iya.
Bayangin deh, kalau misalnya Bella udah pulang, berarti kan bakal rame dong sekolahnya.
Iyalah, pasti seru banget kalau misalnya ada Bella, ya nggak?
Dia udah nyampe tau, udah pulang.
Ada apa deh? Bentar ya.
Eh, Yas, Yas, lo tau gak?
Si Bella kan udah balik. Hari ini juga dia udah mulai sekolah lagi.
Bella udah balik?
Pantesan rame banget.
Yaudah, gue duluan ya.
Bella siapa sih ya?
Bella itu anak sini juga. Cuma pas kenaikan kelas 11, dia dikirim ke Jerman buat pertukaran pelajar.
lo tau nggak
Dulu Bella juga ditaksir sama Roman sama Devon.
Cuma dia lebih milih sama Roman. Makanya dari situ Devon jadi bete gitu sama Roman.
Jadi Roman sama Bella itu pacaran?
Nah, itu dia.
Gue juga gak tahu pasti sih.
Tapi mereka sempet akrab banget. Sampai dijulukin couple of the year di sini.
Makin cantik.
Tasnya lucu banget lagi.
Student exchange dari Jerman gitu loh.
Ini.
Gue bawa oleh-oleh buat kalian.
Ini tuh pasti mahal banget.
Enggak mahal kok itu. Enggak seberapa harganya.
Pasti langsung gue pakai.
Nih Pak, saya punya oleh-oleh buat Bapak.
Bella. Oh ya.
Makasih ya Bella ya.
Pak, saya permisi dulu ya.
Nah,
Ada orang jauh dateng.
Lo masih inget kan sama gue?
Ntar dulu, kalau misalnya kita inget dapat oleh-oleh enggak?